Sekitar 750 calon penumpang di Bandar Udara Kuala Namu gagal berangkat.
Karena tak lolos kesehatan pada hari Senin.
Petugas KKP wilayah Kuala Namu tak meloloskan calon penumpang.
Yang akan berangkat ke kota tujuan di Pulau Jawa dan Bali.
Karena tidak membawa surat negatif tes PCR.
Ada juga calon penumpang yang tidak membawa surat keterangan.
Telah vaksinasi COVID-19 atau surat keterangan dokter.
Yang menyatakan belum dapat menjalani vaksinasi.
Tidak cukup waktu untuk tes PCR dan vaksinasi COVID-19.
Membuat para calon penumpang tak dapat berangkat ke kota tujuan. Masih, Pak, masih. Ya itu kita suruh dia untuk melengkapi dulu baru kembali, Pak. Nah, syukurnya hampir rata sih, sekitar 80-90% udah lengkap, Pak.
Aturan baru kewajiban membawa surat keterangan rapid test PCR.
Serta sertifikat vaksinasi COVID-19.
Diberlakukan di Bandara Kuala Namu mulai Senin 5 Juli 2018.
Aturan Satgas COVID-19 dan Kementerian Perhubungan itu.
Berlaku di masa penerapan PPKM darurat.
Untuk persyaratan keberangkatan para penumpang.
Yang menuju ke Pulau Bali dan Pulau Jawa.
Termasuk ada tambahan dari Kalimantan Tengah dan Kalimantan Barat ya.
Bahwasanya ada sertifikat vaksin yang pertama.
Ataupun boleh digantikan dengan surat keterangan.
Dari dokter, manakala yang berangkat itu memang belum melakukan vaksin.
Dengan alasan medis ataupun lainnya.
Kemudian ditambahkan dengan dilakukannya swab PCR ya.
Sejumlah penumpang yang gagal berangkat mengaku kecewa.
Mereka mengaku kurang mendapatkan informasi soal aturan baru.
Jadi pemberitahuan dari maskapai juga nggak ada soal PPKM darurat ini.
Kemarin juga udah cari info kan.
Yang berlaku itu PCR atau antigen.
Nah, makanya kami ini antigen.
Sebenarnya menurut kami masih bisa antigen.
Karena 1 kali 24 jam toh.
Nah, ini dari bandara nggak dikasih lewat.
Katanya mesti PCR kalau ke Jawa Bali.
Padahal kemarin di Angkasa Pura masih bisa katanya.
Untuk membantu calon penumpang yang belum menjalani vaksinasi,
Bandara Kuala Namu akan menyediakan konter vaksinasi.
Yang mulai dibuka Selasa 6 Juli 2022.
Di hari pertama pemberlakuan aturan baru menuju Jawa dan Bali,
Menjadi 5.032 penumpang.
Begitu juga jumlah penerbangan mengalami penurunan.
Hanya 58 penerbangan dengan 56 penerbangan domestik.
Dan dua penerbangan internasional.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.